Mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang yang menuju kepulauan di Pulau Madura, Jawa Timur,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menambah kapal laut yang akan melayani penumpang menuju sejumlah kepulauan.
Khususnya di Kabupaten Sumenep.
Tambahan armada diserahkan kepada PT Pelni sebagai operator.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memantau persiapan mudik di Pelabuhan Kalianget, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Dalam kunjungannya, Menteri Perhubungan ditemani Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa dan Bupati Sumenep Abusra Karim.
Rombongan memeriksa kondisi kapal tol laut Sabuk Nusantara 92 yang akan berlayar ke Pulau Masalembu.
Budi Karya berharap angkutan mudik jalur laut tahun ini lebih baik dan tidak ada lagi kepadatan penumpang yang menyebabkan muatan kapal melebihi kapasitas.
Untuk mencegah hal tersebut, Menhub memberi tambahan kapal laut untuk wilayah Kepulauan Sumenep.
Yang akan dioperasikan.

Kebutuhan pergerakan pada saat mudik banyak sekali.
Menurut laporan Pak Bupati, ada 350 ribu masyarakat yang tinggal di luar dari Sumenep.
Oleh karenanya kita ingin bahwa mudik kali ini jauh lebih bagus.
Oleh karenanya kami sekarang ini memberikan serahkan operasional tambahan kepada Pelni 2 kapal redi.
Setelah Lebaran ada satu yang dikelola oleh ASDP.
Dan selain itu kita juga menambah kapal-kapal RORO yang akan dioperasionalkan oleh ASDP.
Supaya kapasitas itu lebih banyak terserap di sini.
Jadi kita laksanakan dengan baik.
Sementara itu sejumlah penumpang tampak mulai mudik.
Pemudik mengaku terpaksa harus mudik lebih awal karena khawatir mendekati Lebaran nanti.
Jumlah penumpang terus membludak seperti tahun-tahun sebelumnya.
Merantau ini pulang kampung.
Biasanya kerja di mana kalau orang Kelembu? Tempatnya.
Kan dari Malaysia.
Kenapa mereka pulang lebih awal ya, Ibu?
Iya, masalahnya takutnya ya begini nih.
Ini sekarang gimana? Penuh atau gimana kapalnya?
Penuh atau gimana kapalnya sekarang?
Saya sih kabarnya kalau tidak kebagian tiket tidak bisa berangkat.
Selain itu, sejumlah kemasan bahan kebutuhan pokok dan sepeda motor yang akan dikirim ke kepulauan.
Tampak mulai memenuhi pelabuhan.
Antrean diperkirakan akan semakin panjang mendekati Lebaran nanti.
Tambahan kapal laut dari pemerintah diharapkan dapat mengurai antrean pengiriman bahan pokok.
Ataupun penumpang yang akan mudik ke kepulauan di Kabupaten Sumenep.
Ahmad Rahman, Sumenep, Jawa Timur.